Waduh, enak sekali sarapan pagi di sini.
Terima kasih Bu Sita, Nak Sony.
Oh ya, kalau kami kepepet seperti sekarang ini.
Boleh dong ikut sarapan pagi lagi di sini.
Soalnya anak-anak cocok sekali sarapan di sini.
Menunya lain sih.
Kok jadi mama yang sibuk?
Biarkan aja si Susi yang mengerjakannya, mah.
Mama sih maunya begitu.
Tapi sampai sekarang.
Si Susi belum juga pulang-pulang dari pasar.
Pasarnya di Bogor kali.
Sona sudah berangkat sekolah, Tante.
Iya, ada. Silakan masuk, Tante.
Kebetulan apa, Bu?
Itu pembantu kami.
Sampai jam begini.
Belum pulang-pulang juga.
Sampai anak-anak saya mau pergi sekolah.
Suami saya mau pergi ke kantor.
Kami sampai belum sempat sarapan.
Maksud Bu Nelly tadi bilang kebetulan.
Saya masih belum paham juga.
Jangan marah tapi.
Sarapan pagi di sini.
Tapi boleh kan, Bu Sita?
Nah, Sony boleh ya.
Ih, curang nih.
Uli duluan dong.
Bukan.
Bukan.
Tenang, tenang, kebagian.
Boleh kan, Bu Sita?
Gendeng. Lapar apa kemasukan nih?
Tolong dong, Bu, airnya. Mah, minum, Mah. Enak lah.
Yang ada air jeruk ya.
Enak sekali sarapan pagi di sini.
Terima kasih, Bu Sita.
Kalau kami kepepet seperti sekarang ini.
Soalnya anak-anak cocok sekali.
Menunya lain sih.
Bu Sita mau ke kantor sekarang?
Drop aja di depan sekolahnya, ya.
Kebetulan saya mau mampir ke kejaksaan sebentar.
Sekarang, coba ceritakan masalah Anda.
Saya diperkosa, Bu.
Aduh, menyedihkan sekali.
Kapan dan di mana Anda diperkosa?
kapan dan dimana anda diperkosa
2 hari yang lalu.
Di rumah dan di kamar.
Anda tahu pelakunya?
Tentu, laki-laki itu.
Suami saya sendiri.
Itu namanya bukan perkosaan.
Tapi saya tidak bisa menerima kenyataan ini, Bu.
Dia laki-laki yang
Kenapa dulu Anda mau menikah dengannya?
Karena saya.
Sangat mencintainya, Bu.
Tapi itu dulu.
Sekarang tidak lagi. Mana mungkin.
Saya terus mencintainya, Bu Sita.
Kalau setiap hari.
Dia memberi uang belanja kepada saya.
Cuma 500 rupiah.
Dengan uang Rp2.000 setiap hari.
Apalagi dengan 500 rupiah.
Nah, itulah Bu Sita.
Dengan uang 500 rupiah.
Saya sering mengantuk.
Sekarang apa keinginan Anda?
Kejadian yang menimpa diri saya.
Tapi sebelum itu,
Saya ingin mendengar penjelasan dari suami Anda.
Sebab saya belum bisa mengambil suatu sikap.
Kalau hanya mendengar.
Dari sebelah pihak saja.
Jadi bagaimana, Bu?
Suruh saja suami Anda ke sini besok.
Suami saya bisa tertarik sama ibu.
Saya bisa tersingkir.
Jangan takut, Bu.
Selama 15 tahun saya jadi janda.
Belum pernah ada pria yang berkenan di hati saya.
Laki-laki yang hanya memberi uang belanja.
Kau takkan peduli. Ini semua telah.
Jadi.
Sedih, sedih, hati ini.
Oh, pilu hatiku.
hati kau takkan peduli
ini semua telah menjadi
kau tak ilahi
Sangat menusuk perasaan saya.
Memangnya kenapa dengan lagu itu?
Ujang di kampung.
Dia main gila lagi dengan wanita lain.
Apa kamu punya anak dari dia?
Selamat malam, Bu.
Kok kelihatannya sepi-sepi saja?
Pada ke mana nih?
Apa yang kebetulan, Bu?
Begini, kata Bu Sita berpesan sama kami.
Kalau saya dan anak-anak kepepet, katanya boleh datang kemari.
Oh, boleh-boleh saja.
Namanya juga tetangga.
Ini anak-anak di rumah nih nggak mau pada makan.
Katanya nggak ada selera gitu kalau makan di rumah.
Kalau di sini mereka itu senang sekali.
Karena di sini menunya enak-enak.
Dan Bu Sita pernah pesan kami boleh.
Makan malam di sini.
Tapi tinggal sisanya saja, Bu.
Pokoknya masih ada kan?
Halo.
selamat malam bu
Suara piringnya.
Awas, hati-hati.